Halo pemirsa, dari ibu kota Amerika di Washington DC.
Yaitu kompetisi robot seluruh dunia yang diikuti oleh 150 negara.
lebih dari satu ratus lima puluh negara tepatnya
Dan Indonesia juga turut berpartisipasi dan berkompetisi dalam ajang di ibu kota Amerika ini.
Dan robot yang dirancang oleh mereka adalah robot seperti ini.
Halo tim Indonesia.
Oke, tim Indonesia siap bertanding, kita ikuti liputan berikut.
Robot-robot ini adalah hasil rakitan siswa-siswi tingkat SMA dari seluruh dunia.
Tim-tim robotik menunjukkan kemampuan robot rancangan mereka.
Dalam kompetisi robotik internasional First Global Challenge 2017.
Yang berlangsung di Washington DC, Amerika dari tanggal 17 hingga 18 Juli lalu.
Kompetisi ini bertemakan kerjasama internasional guna memecahkan krisis air bersih.
Air bersih dilambangkan dengan bola dan para peserta ditugaskan untuk mengumpulkan.
mengangkut dan meletakkan bola-bola tersebut.
Poin-poin dikumpulkan tidak hanya dalam kemampuan operasional robot,
Dewan juri juga menilai aspek teknik dan non-teknik, serta kategori lainnya.
Peserta mewakili tim robotik dari sekitar 160 negara.
Indonesia mengirim tim Madrasah Aliyah Teknonatura, Depok, Jawa Barat.
Prosesnya itu kita ada 2,5 bulan untuk research.
Sama 1 bulan buat kita ngerancang robot yang ini.
Iya, saya masuk di bagian tim hardware.
Kami yang membuat, merancang, dan mendesain bagian-bagian dari robotnya.
Timnya itu ada 10 siswa sama 3 guru.
10-nya itu kita bagi jadi tiga lagi, ada tim media, tim software, sama tim hardware.
Penyelenggara kompetisi robot internasional punya visi luas untuk perlombaan ini.
Our goal is to help create an entire global network of kids.
That understand technology, that appreciate the value and power of technology.
To create for themselves a better future and to
Solve the world's problems, and the world needs.
It's all of its kids, not just a few males, not just a few kids.
From rich countries, but particularly kids from all over.
tetapi juga anak anak dari seluruh dunia terutama anak anak yang muda
Understand how much fun technology is, how exciting it is.
And how it can lead to great careers for them.
Di lapangan, robot tim Indonesia berkompetisi melawan robot-robot dari tim negara lain.
dalam perusahaan teknologi

Robot tim Indonesia memiliki keunggulan dalam fungsinya yang mendapat pujian.
Dari juri dan anggota tim lainnya.
They're a wonderful team. They used every piece in their kit of parts. And they have

The mechanism that they have to shoot the ball.
And so we're really watching them.
I think they had a really good design. I really liked it. I like the
Shooting the balls, it was like boom. I really liked it.
Kerja keras tim Indonesia terbayarkan.
Dari 10 kategori penilaian, tim Indonesia meraih medali perak.
Untuk kategori inovasi teknik terbaik.
Mereka dengan bangga menerima medali di atas panggung.
Kita selalu ada confident untuk menang.
Tapi untuk dengarnya sendiri itu kaget banget. Alhamdulillah dapat. Terima kasih buat yang udah support kita, orang tua, sekolah, sama teman-teman yang udah.

Agak surprise dengan kemenangan ini. I mean, dapat media.
Dapat Silver Award karena.
Seperti teman-teman tahu, persiapan kita sangat mepet, bahkan di
Hari akhir kita harus melakukan tweaking.
Terhadap robot.
Kita. Alhamdulillah akhirnya kita bisa.
Dipilih sebagai pemenang.
Sementara itu dalam kategori pengumpulan poin keseluruhan,
Medali emas diraih tim Uni Eropa.
Perak direbut tim Polandia dan perunggu untuk tim Armenia.
Kompetisi Robotic First Global Challenge baru diselenggarakan pertama kali dalam skala internasional.
Dan tahun depan kompetisi ini akan berlangsung di kota Mexico City, Meksiko.
Dari Washington DC, Ian Umar, Naratama, Rere Wahyudi, VOA.